Sejak 3 bulan terakhir ini, M. Fadli serius mempersiapkan diri untuk tampil di kejuaraan paracycling Asia.
Atau kejuaraan balap sepeda khusus atlet difabel di Bahrain pada tanggal 27 Februari mendatang.
Sebelumnya, nama M. Fadli identik dengan dunia balap motor.
Namun kecelakaan fatal saat balapan di sirkuit Sentul tahun 2015 lalu.
Membuat Fadli harus rela kehilangan kaki kirinya dan pensiun dari dunia balap motor yang telah membesarkan namanya.
Normalnya pasti ada down, tapi gimana caranya kita mengatasinya dengan cara cepat.
Contoh misalkan ketika down, kita harus mengalihkan pikiran kita sama yang enak-enak.
Contoh ketika kita down, ini cepat atau lambat saya pasti harus sembuh.
Cepat atau lambat saya pasti harus kuat. Nah.
Dengan berpikiran enak kayak gitu ya udah jalanin bahwa suatu saat pasti.
Pasti ada titik terang lah.
Semangat Fadli memang sangat luar biasa.
Kehilangan kaki kiri tak membuatnya berhenti berolahraga dan beraktivitas.
Hingga saat ini pun Fadli masih tetap berkecimpung di dunia balap motor.
Dengan menjadi instruktur balap di sebuah sekolah balap motor di Sentul.
Sampai akhirnya, hobi bersepeda membawanya pada kesempatan untuk tampil kejuaraan Paracycling Asia 2017 di Bahrain.
Sebelumnya memang nggak pernah terpikirkan untuk jadi atlet sepeda.
Malah justru saya balik lagi latihan sepeda semata-mata agar fisik saya kembali kuat lagi.
Saya enjoy ketika latihan motor karena saya juga sering masih latihan motor GP Mono 250.
Terus CBR 600 yang memang membutuhkan fisik yang prima.
Dan ya tadi itu enjoy ketika kita melakukan sesuatu, nggak ada pikiran yang aneh-aneh ya di depan mata yang kita jalanin.
Dan akhirnya saya ketemu pada saat main sepeda, saya ketemu dengan ketua PBIC Pak Okto.
Dan dari situ ditawarkan dan saya senang karena memang dulu berkompetisi, sekarang diajak berkompetisi lagi di cabang olahraga berbeda.
Ya membuat semangat baru, tantangan baru buat saya sih.
Di kejuaraan Paracycling Asia 2017.
Fadli akan turun di nomor individual.
Trial kategori C4 atau kategori khusus atlet yang memiliki luka atau cacat di bawah lutut.
Program latihan dengan jarak 50 hingga 80 km per hari telah dijalani pria berusia 31 tahun ini sebagai bagian dari persiapannya tampil di Bahrain.
Sebagai atlet pertama Indonesia yang tampil di kejuaraan paracycling Asia,
Fadli membuktikan bahwa dengan kemauan keras, kekurangan fisik tidak akan menjadi penghalang untuk dapat meraih prestasi.
Erlangga Wisnuaji,